Yuk buka rekening saham. Download aplikasi Motion Trade sekarang.
Siapa yang suruh kamu nyanyi?
Kak Fajar sih.
Selalu aja anggap aku anak kecil.
Aku kan tahu semuanya.
Bentar lagi rahasia kita akan terbongkar, Mi.
Tadi aku nggak sengaja denger Tasya sama Fajar ngomong.
Dan mereka bilang mereka mau ke Hotel Venus, terus bilang ke Tristan.
Dan mereka akan ngebongkar rahasia kita, Mi.
Aduh, Mami gimana dong sekarang, Mi?
Kok Mami malah senyum-senyum doang?
Mami sadar gak sih?
Bentar lagi impian aku akan dihancurin sama Tasya.
Kamu tahu nggak? Mimpi kita itu nggak akan ke mana-mana, sayang.
Asal yang ngendaliin mimpi kita itu adalah otak kita.
Mami yakin tidak akan pernah gagal.
Sekarang kamu cepet masuk sana.
Bersihin muka, rapiin muka, bikin cantik.
Semua kumpul.
Ini bukan karaoke.
Siapa yang suruh kamu nyanyi?
Ya, banyak sekali masalah.
Dia lahir prematur.
Dia juga mesti kasih inkubator.
Dia punya masalah.
Jadi ya banyak sekali kelemahan.
Dia agak terbelakang sedikit.
Ada masalah apa ya?
Bentar.
Ada yang salah apa sih?
ada masalah apa soe
Pantesan aja dia ngeliatin gue kayak gitu.
Badan gue penuh terigu kayak gini.
Ada apa? Ngapain di sini?
mau di ajak pak tristan
mau di ajak pak tristan
Masuk.
Ayo, yuk, yuk. Silakan.
pak tristan masuk
Rencananya saya akan membuat launching yang besar-besaran buat Maudy.
Saya udah membayar desainer terkenal.
Make up artis ternama.
Dan juga penata musik terbaik.
Tentunya yang nomor satu di Indonesia.
Yang akan merubah Maudy menjadi penyanyi sensasional.
Nanti posternya akan ada di mana-mana, Pak.
Dan saya juga udah nentuin titik di mana saya akan pasang billboard.
Jadi setiap kali orang yang lewat, dia akan lihat siapa sih itu Maudy. Ya.
Nah, contohnya seperti ini, Pak.
Fotonya emang belum ada sekarang, Pak.
Fotonya akan diambil besok pada saat latihan.
Tentunya dengan fotografer yang sangat terkenal.
Besok kita akan mulai latihan.
Sebentar lagi kamu akan saya rubah menjadi penyanyi yang sangat terkenal.
Dan semua orang akan membanggakan kamu.
Kamu akan punya banyak fans.
Ya, dan saya yakin, Pak.
Event ini akan menjadi event yang fenomenal.
Event yang sangat besar.
Gimana, kamu udah siap?
Aku akan jelasin ini semua.
Semuanya sama dia. Jangan sampai Bu Maya dan Maudi berhasil menjalankan.
Rencana licik mereka. Wajar Oon. Saya ngomong sendiri. Tiara, kok kakak dibilang Oon sih? Hah? Kakak cubit nih? Hmm? Kakak cubit nih? Hmm? Emangnya kenapa? Nggak salah kok. Iya deh, iya. Terus kakak
maka jujur buktinya kamu mencari banyak kontak yang bermark output
Pada tenggelam di laut. Enggak. Ya karena sin itu, Kak. Gimana sih? Pak Tristan? Iya.
Cinta sama Kak Tasya. Oh, sekarang malah pengen.